Nggak punya perasaan kayak dia. Udah lah, Li. Kita tuh nggak usah nyalahin Mercy.
Bukan salahnya Mercy kan kalau misalnya keluarga aku tuh miskin kayak
Dan bukan salahnya Mercy juga kan kalau misalnya aku tuh punya.
Aku aja dulu ya. Tapi Li, kamu pakai.
Aja. Kebetulan Mercy, berhenti! Eh, apa sih? Rambut gue tau nggak? Lo tuh udah gila ya?
Lo tuh udah mecahin semua piring somai gue.
Lo harus ganti.
Lo tuh maunya apa sih? Hah?
Lo tuh selalu aja cari masalah.
Sama gue cari masalah.
Sama aja cari masalah.
Seharusnya lo denger ya.
Yang nyari masalah di kehidupan gue tuh.
Lu tau nggak?
Lo udah ngerebut bokap gue.
Terus sekarang lo mau ngerebut Gilang dari gue.
Maunya apa sih lo?
Terus sekarang lo mau piring? Hah?
Apaan sih tuh anak?
Makan tuh piring.
Puas lo sekarang, ha?
Lo tuh jangan.
eh gue minta kamu pergi
Pergi, pergi.
Mercy, aku mohon ya.
Kamu tuh terima aku lagi jadi guru les kamu.
Ya, aku tuh butuh banget pekerjaan itu.
Tolong banget ya, Mer ya.
Lo udah dipecat, jadi nggak mungkin.
Lo kerja lagi di rumah gue.
Jadi lu udah dipecat.
Pak.
Eh.
Ternyata lo selama ini bohong sama bapak sama ibu ya.
Mana nggak tahu diri kamu.
Ngaku-ngakunya lu ngelesin tiap hari.
Ternyata lu dipecat.
Pecat.
Berhenti gak? Gue teriakin rampok lu! Rampok! Rampok! Rampok!
Udah puas kan lo ngeliatin Ayu digituin sama bapaknya?
Hah? Lo tuh sadar gak sih?
Ini semua tuh gara-gara lo.
Ngapain sih gue harus mikirin mereka?
Emangnya gue salah kalau misalkan gue mecat si Ayu?
Semuanya kan gara-gara mereka.
Siapa suruh mereka cari gara-gara sama Mercy ya?
No, pokoknya gue selalu bener.
Gue gak pernah salah.
Si Mercy itu keterlaluan banget ya.
Aku tuh baru pertama kali lo ngeliat cewek yang gak punya perasaan kayak dia.
Udah lah, Li. Kita tuh nggak usah nyalahin Mercy.
Bukan salahnya Mercy kan?
Keluarga aku tuh miskin kayak gini.
Dan bukan salahnya Mercy juga kan.
Kalau misalnya aku tuh punya bapak yang kasar dan suka mukulin aku.
Oh iya, katanya kamu butuh uang kan buat bayar listrik?
Nih, pakai duit aku aja dulu ya.
Kebetulan aku tuh nggak terlalu butuh uang ini.
Soalnya kan kemarin somai aku juga udah laku banget.
Apalagi kan minggu depan ibu aku mau gajian.
Dah, nih ya.
Aku tuh nggak mau nyusahin orang, Li.
Aduh, siapa yang ngerepotin sih? Gak ada yang nyusahin kok.
Masa kamu ngerasa nggak enak sih sama aku?
Kita harus saling bantu.
Eh, udah sore nih, aku pulang ya.
Iya, sama-sama.
Lihat nih anak gue nih, ah.
Lo apain anak gue? Bikin susah aja lo.
Bukan salah gua.
Salah anak lu tuh.
Kenapa dia dipecat?
Lu tanya aja sendiri sama anak lu.
Ayu.
Uang yang tadi lo kasih itu dari mana?
Uang itu dari Lia, Bu.
Dia yang pinjemin ke Ayu.
Kenapa cobaan datang terus ke keluarga kita?
Udah warung lagi sepi.
Kita nggak ada uang untuk makan bulan ini.
Ibu tenang aja ya.
Pokoknya Ayu tuh pasti bakal berusaha.
Ayu bakal cari kerja lagi.
Kamu yakin mau nemenin
Aku dagang seharian.
Keliling. Iya, nggak apa-apa kali.
Daripada aku di rumah.
Rumah kan gak ada kerjaan.
Bengong, mendingan aku ikutan.
Kamu. Ya, sekalian.
Siapa tahu aja aku.
Nemu lowongan kerja yang cocok.
Buat aku. Kamu tuh.